Itu dasar hukum, Bu.

Pegang, pegang. Semua. Ini yang membuat kekerasan saya tidak terima ya.
Perempuan berpakaian serba hitam ini terus saja meracau.
Saat barang bawaannya diperiksa polisi,
Di lobi gedung Balai Kota DKI Jakarta.
Jalan Medan Merdeka Selatan, Gambir, Jakarta Pusat.
Dengan sigap, petugas akhirnya mendapati.
Satu botol air mineral besar berisi cairan bensin.
Sambil terus mengamuk,
Perempuan paruh baya ini mengaku sengaja membawa bensin.
Untuk membakar gedung balai kota.
Meski belum diketahui jelas alasannya,
Aksi menyelinap ke ruang perekonomian di lantai 12 gedung Balai Kota.
Dilakukan pada Selasa pagi kemarin.
Setelah lolos pemeriksaan X-ray di pintu masuk gedung.
Perempuan itu kemudian naik lift menuju lantai 2.
Beruntung, aksi nekatnya berhasil dicegah pihak keamanan gedung.
Yang menaruh rasa curiga.
Dia bilang mau bensin itu.
Saya akan bakar gedung ini katanya gitu.
Oh, saya belum pernah melihat orang itu.
Dia sendiri apa berdua, Bang, atau gimana?
Yang saya tahu dia sendiri.
Perempuan tersebut selanjutnya dibawa petugas.
Ke Polsek Metro Gambir untuk dimintai keterangan.
Galih Putra, Jakarta.